Deretan bus ini dihentikan anggota kepolisian Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Ketika hendak melintasi jembatan Suramadu menuju Pulau Madura.
Bus-bus ini ditumpangi ratusan warga asal Pasuruan.
Yang hendak berziarah ke makam ulama besar Saikona Kholil di Kabupaten Bangkalan.
Selain berziarah, mereka juga berencana berwisata di sejumlah kabupaten di Madura.
Polisi memaksa sopir bus agar memutar balik kendaraannya.
Karena ratusan penumpangnya tak mengantongi surat keterangan bebas COVID-19.
Diperkirakan ribuan peziarah masuk ke Madura.
Sementara 3 bus berisi rombongan resepsi pernikahan juga dihentikan polisi.
Karena tak mengantongi surat bebas COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.